undang undang pasal tiga puluh dua undang undang nomor sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas
Presiden. Ya, ada diatur di dalam undang-undang pasal 32 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019. Silakan dibaca di situ.
Sepintas saya bisa sampaikan kepada saudara, nanti Presiden akan menyampaikan beberapa nama.
Nama-nama ini adalah nama-nama orang yang dulu diajukan kepada presiden yang tidak terpilih.
Yang diajukan ke DPR yang tidak terpilih.
Lima. Presiden dulu mengajukan 10.
Ya kan? Terpilih 5. Jadi sisa 5.
Lima inilah nanti akan diajukan oleh Presiden kepada DPR.
Berapa jumlahnya yang diajukan terserah beliau.
Nanti diajukan kepada DPR untuk dimintakan persetujuannya.
Kalau mau jelas lagi silakan dibaca pasal 3.
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019. Oleh.
Usai menerima surat pengunduran diri Lili Pintauli, Presiden Jokowi akan secepatnya memproses surat pengunduran diri tersebut. Yang baik, 1 hektar tadi timpali.
Presiden akan segera mengajukan nama pengganti Lili ke DPR.
Masih dalam proses.
Untuk pengganti dari Bu Lili Pintauli masih dalam proses.
Karena kan baru saja surat pemberhentiannya.
Minggu yang lalu sudah saya tanda tangani dan ini masih dalam proses untuk penggantiannya.
Kami akan segera mengajukan ke DPR secepatnya.